Oh ya, saya beliin dia perhiasan loh. Tunjukin, tunjukin ke mama.
Nih. Oh, Iya, cantik banget. Cantik ya? Makasih banyak, Tante. Ini pasti edisi terbaru ya? Tentu. Bagus sekali.
Aduh, beruntungnya kamu itu. Tante Sylvia, makasih banget ya, Tante.
Afif! Afif! Afif!
Afif bangun, Afif. Afif bangun. Bella! Bella! Bella, Bella, kamu sama Syifa nggak apa-apa? Hah? Afif, tolong bawa.
Kenapa Papa nggak nanya langsung aja ke Bella?
Kan dia orang yang paling tahu.
Di mana keberadaan Afif dibanding orang-orang di rumah ini.
Kan udah terbukti, Pa.
Afif yang udah menikah lagi.
Tapi masih aja yang ingat sama dia.
Bisa nggak kamu berhenti jelekin Bella?
Dan buat hidupnya Afif jadi makin susah.
Sudah terlalu banyak masalah yang datang.
Karena ulah kamu dan mama kamu.
Hidupnya hancur.
Papa selalu aja nyalahin Raina.
Kenapa Papa selalu mikirin cuma Afif?
Seolah-olah anak papa itu cuma Afif aja.
Raina juga anak Papa.
Kamu kan punya mama.
Yang selalu belain kamu.
Kalian berdua tuh adalah pasangan yang kompak.
Yang selalu menyudutkan Bella dan Afif.
Kamu tidak butuh papa.
Alika, Alika buka pintu mobil Alika. Ayo, Alika cepat Alika. Alika cepetan.
kamu tidak butuh papa
Syifa. Bella.
Kamu masuk duluan.
kamu tidak butuh papa
kamu tidak butuh papa
kamu tidak butuh papa
Aku
bella kamu sama sebilang
Mama.
Kenapa dia nggak angkat telepon ya?
Mau ngeluh dan ngerengek apa lagi?
Aku mau minta maaf, Pak.
Aku sadar selama ini aku salah.
Tadi aku terbawa perasaan, Pak.
Ya udah nggak apa-apa.
Tolong rubah sikap kamu itu, ya.
Karena kalau kamu terus-terusan kayak gitu,
Papa bisa darah tinggi.
Oh ya, Papa udah makan belum?
Bawain ke sini makanannya.
Gak usah, gak apa-apa.
Papa tadi udah makan di kantor.
Kenapa nggak angkat telepon papa ya?
Gue jadi khawatir sama dia.
Gak usah mikirin Afif dulu.
Sekarang Papa minum obat ya.
Terus Papa istirahat.
Nanti biar Raina aja yang telepon.
Obat apa?
dia itu dia
siapa tau itu dia
Kamu harus jaga Afif agar tersadar.
Jangan biarin dia pingsan.
Kalau Afif sampai pingsan, dia dalam bahaya.
Kamu jangan pingsan, Afif ya.
Alika, pegang erat Syifa.
Kenapa Afif gak angkat telepon papa ya?
Nyambung kok teleponnya.
Tapi kok diangkat?
Untung tadi mama udah aku WhatsApp.
Aku kasih tahu kalau aku lagi belanja di daerah sini.
Saya itu hari ini full ngebahagiain Cynthia.
Biar terhibur, makanya shopping.
Karena di dunia ini perempuan tuh obatnya cuma satu untuk bahagia.
Kamu udah terlalu baik sekali sama anak aku.
Kamu tuh beruntung sekali loh, my baby.
Punya mertua sebaik Tante Sylvia.
Saya beliin dia perhiasan loh.
Tunjukin ke mama.
Cantik ya.
Cantik banget, makasih banyak.
Ini pasti edisi terbaru ya?
Aduh, beruntungnya kamu itu.
Tante Sylvia, makasih banget ya, Tante.
Kenapa kamu sedih?
Jangan murung gitu dong.
Aku cuma lagi ngebayangin aja, Tante.
Kalau aja Afif bisa mencintai aku sama kayak tante menyayangi aku.
Pasti aku bakal jadi wanita yang paling bahagia di dunia.
Tenang aja sayang.
Harus sabar jadi perempuan.
Udah gak usah sedih.
Kamu tenang ya.
ini sekarang kamu minum dulu
Tadi saya agak kesandung.
Biar saya ke kamar mandi aja.
Makin lama aktingnya makin luar biasa.
Siapa dulu dong?
Aku mau belanja lebih banyak daripada itu.